Sementara itu, Direktur Pemasaran PT Pertamina Persero Muhammad Iskandar mengaku Pertamina masih terus mencari penyebab dugaan kelangkaan LPG di beberapa daerah akhir-akhir ini.
Jika melihat data realisasi penyaluran harian LPG 3 kg, tidak terjadi penurunan sama sekali.
Tidak benar kalau ada isu pengurangan.
Kadang-kadang kan dipelintir ini di masyarakat tuh, wah LPG dikurangin gitu.
Dari rata-rata penyaluran harian kita, kita bisa lihat.
Rata 20,2, 20,3, 20,4 ribu metrik ton per.
Pertamina menjamin ketersediaan tabung gas subsidi 3 kg di masyarakat.
Stok harian gas LPG Pertamina bulan Desember 2017 berada di kisaran 18,9 hari atau berada di atas batas aman 11 hari.
Pertamina mengimbau agar masyarakat tidak panik.
Menghadapi kondisi dugaan kelangkaan LPG 3 kg di beberapa lokasi.
Direktur Pemasaran PT Pertamina Muhammad Iskandar mengaku pada masa libur panjang awal Desember ini.
Telah terjadi peningkatan kebutuhan LPG 3 kg di Depok, Bogor, dan sebagian Jakarta.
Berdasarkan data penyaluran harian LPG 3 kg bersubsidi hingga akhir November 2019.
Pertamina telah menyalurkan 5,75 juta metrik ton atau 93% dari kuota APBNP 2017.
Sebesar 6,199 juta metrik ton.
Sampai dengan akhir Desember 2017, penyaluran LPG 3 kg diperkirakan akan melebihi kuota sebesar 1,6% dari kuota APBNP 2017.